Udah ke dokter ya.
Ngapain harus ke dokter? Nggak usah.
Ya kan sakit perutnya.
Ya tapi kan gak apa-apa harus ke dokter dong, Mas.
Ayo istirahat. Iya.
Aduh ya ampun, Michi.
Kangen banget Mama.
Aku juga kangen banget sama
Tuh, tambah cantik aja deh.
Eh, Mama sehat-sehat kan?
Alhamdulillah sehat. Kamu sehat kan, Nak?
Kenalin tante, saya.
Angga, teman dekatnya Michi.
Salam kenal, Tante.
Kamu gak pernah cerita ya?
Ya udah kalau begitu langsung aja itu.
Koper boleh saya bawa deh.
Kamu baik banget.
Iya, sama-sama, Tante.
Kamu tuh.
Mau nambah lagi nggak?
sampai sembilan bulan ya mas
eh kenapa perutnya
masalah gak sakit
Rendangnya agak pedes kan?
Ya udah ke dokter ya. Yuk.
Ngapain harus ke dokter? Nggak usah.
Ya kan sakit perutnya.
Ya, tapi kan gak apa-apa harus ke dokter dong, Mas.
Mirna, aku mau.
kita selalu beruntung untungin ya dengan kokaknya nih aku other daughter emangnya kasih something banget gue discuss my signed designing di dokter ya tapi dia selalu melihat saya ular karena los collection by me merew ground
Apa THR kalian lebih banyak ya kalau nggak mudik? Belum tahu mereka. Kalian tahu ndak kalau THR
Kita itu sama majikan kita dikasih 10 kali lipat dari gaji itu kan. Wah, berarti kita nomplok tuh.
Aku juga mau dong THR 10 kali lipat. Aku juga. Aku juga mau. Emang kalian berani?
Iya, kalau dikabulin, kalau dipecat. Udah nggak usah aneh-aneh daripada ntar kalian.
Hilang loh. Iya, makan deh, mendingan pada makan deh.
Makasih ya Angga udah.
Ngerepotin Michi. Gak apa-apa, Tante udah biasa. Kamu apaan sih? Siapa juga yang
Ngerepotin. Kamu tuh ya. Sakit. Ya udah kan bercanda.
Michi. Ya, Ma? Mama telepon Tante Rosa dulu ya. Oh, oke, Ma.
Anak cantik bobo. Merem matanya.
Indira? Apa dia udah balik ke Indonesia? Hai Ros. Halo Indira.
Ya, udah lama kita nggak kontekan. Apa kabar kamu? Iya, aku sehat. Kamu gimana?
Oke, kalau gitu. Eh Ros, Aldebaran sama Andin kabarnya gimana?
Mereka berdua baik.
Aku mau punya dua cucu.
Wah, selamat ya Ros. Aku ikut seneng dengernya.
Thank you, sayang, thank you.
Oke Ros, nanti kita berkabar ya. See you.
Besok udah mau Lebaran aja.
Siapa-siapa ya yang mau gue ucapin selamat Hari Raya Idul Fitri?
Adik kesayangan gue, Andin.
Saya ambil air putih dulu buat kamu ya.
Dari banyak hal yang gue syukuri.
Persahabatan kita lah yang paling gue syukuri.
Selamat Hari Raya Idul Fitri, Andin.
Mohon maaf lahir dan batin.
Tapi kayaknya kecepatan deh. Kan acaranya besok.
Emang ada apa sih?
Jadi gini, hari ini Al bakal ngomong sama Andin mengenai hasil tes Reina.
Hasil tes apa ya?
Baru-baru ini Rena tes apa ya?
Tes gimana maksudnya?
Ya itu dia, Din.
Gue juga penasaran.
Jadi gue nggak sengaja dengar pembicaraan Michelle sama Angga.
Tapi gue juga nggak tahu Rena tes apa.
Ya gue khawatir aja, Din.
Aku rasa Rena baik baik aja sih.
Mungkin kamu salah dengar kali, Kak. Hmm.
Ya, mungkin emang gue salah denger kali ya.
Sekali lagi, selamat Hari Raya Idul Fitri ya.
Bersama keluarga lo.
Iya, gitu Kak.
Diminum dulu ya.
Mas, tadi Kak Rafael nelfon aku.
Dia bilang.
Dia nggak sengaja dengar obrolan Angga sama.
Michi. Ternyata mereka lagi ngebahas soal tesnya Reina.
Kok mereka lebih tahu daripada aku? Aku aja nggak tahu apa-apa.
Kok mereka lebih tahu daripada aku? Aku aja nggak tahu apa-apa.
Apa hari ini benar-benar saatnya?
Gue harus bilang semua tentang Rena ke Andin.
Mas, kok diem aja sih? Aku lagi nanya loh.
Iya, saya cerita sama kamu.
Kalau misal tahun depan Mbak Andin hamil lagi.
Terus tahun depan lagi gitu lagi, hamil lagi, dapat 10 kali lipat lagi.
Terus tahun depannya lagi kita ini lagi, dapat 10 kali lipat lagi.
Tiga kali aja pasti kita di kampung bisa beli tanah.
Sak ombo-ombone makne lah pokoknya. Lu.
Lu pikir Andin kucing apa beranak mulu?
3 tahun berturut-turut ya nggak mungkin lah.
Kasian juga kan.
Kenapa perutnya?
Itu tuh.
Suaranya Pak Bos tuh.
perutnya udah nyandik
Perut saya sakit banget ini.
Aduh ya Allah.
Kandungannya kenapa-napa. Aduh.
Mas Al?
Bisa pelan pelan ya.
Mbak, awas, awas, awas, pelan, pelan.
Ini kok kayak ada suara ribut-ribut ya?
Kayak suara Al teriak.
Mbak Andin dibawa Mas Al keluar rumah, Bu.
Bawa Al keluar rumah. Kenapa? Ada apa?
Andin tadi kesakitan, Bu.
Kayaknya mau dibawa ke rumah sakit ya sama Pak Bos.
Ya Allah ya Tuhanku.
Semoga gak kenapa-napa ya, ya Allah.
Kamu bisa bawa mobil.
Ayo pelan-pelan ya.
Buka gerbang ya.
Siap, Pak Bos.

Juga mahal. Jadi laki-laki itu.
Harus bisa nyuci, bersih-bersih, nyetrika, masak.
Oh iya, benar, setuju banget, Tante.
Tuh dengerin kata mama tuh.
Kok itu kayak Ricky ya?
Mirip banget sama Ricky.
Saya harus ikutin dan pastiin kalau itu beneran Ricky atau bukan.
Ini mencurigakan banget sih.
Apa berarti Ricky ini masih hidup ya?
Terus apa maksud dia sebenarnya?
Sampai dia sebarin kabar kalau dia udah meninggal.